Pasangan Gubernur dan Wakil Gubernur Provinsi DKI Jakarta Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Menargetkan laporan keuangan Provinsi DKI Jakarta menjadi wajar tanpa pengecualian.
Selama 4 tahun, peringkat DKI Jakarta selalu mendapat peringkat wajar dengan pengecualian.
Usai memimpin rapat pimpinan dengan Satuan Kerja Perangkat Daerah yang pertama,
Usai ditetapkan sebagai gubernur dan wakil gubernur Provinsi DKI Jakarta.
Pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno menargetkan peringkat laporan keuangan menjadi wajar tanpa pengecualian.
Dalam waktu yang relatif singkat diharapkan setiap komponen bekerja keras mewujudkan peringkat tersebut.
Selama 4 tahun lalu, laporan keuangan DKI Jakarta mendapat peringkat wajar dengan pengecualian.
Soal penataan keuangan dan penataan aset. Ini menjadi prioritas, kita sampaikan target kita WTP.
Tegas target kita WTP, karena itu harus kerja keras dalam penataan kembali soal keuangan dan soal aset.
Karena di situ banyak sekali.
Dan ini yang kemudian nanti kita akan minta, saya akan minta Pak Wagub untuk memimpin prosesnya bersama dengan SKPD yang terkait.
Tapi kita ingin agar laporan keuangan kita bisa segera WTP.